Kita ke informasi selanjutnya, Robert Pakpahan dilantik menjadi Dirjen Pajak menggantikan Ken Dwi Jugiasteadi.
Dalam masa jabatannya, Robert berjanji akan meneruskan dan memperbaiki beberapa program andalan perpajakan Indonesia.
Serta memperbarui sistem teknologi dan transparansi.
Robert Pakpahan resmi menjabat sebagai Direktur Jenderal Pajak terbaru.
Robert menggantikan Ken Dwijugiasteadi yang pensiun per 1 Desember tahun ini.
Menteri Keuangan Sri Mulyani memimpin pelantikan Robert dan kembali mengingatkan tugas dan target utama Ditjen Pajak bagi masyarakat. Saya secara khusus meminta kepada Pak Robert untuk
Untuk menumbuhkan tingkat kepercayaan dan kepuasan masyarakat terhadap Direktorat Jenderal Pajak. Karena investasi yang paling penting di Republik ini adalah investasi di dalam bentuk membangun trust atau kepercayaan dari masyarakat terhadap institusi publik. Itu adalah fondasi yang paling berharga dari sebuah bangsa dan negara. Sementara Robert juga memaparkan target baik jangka pendek maupun jangka panjang dalam masa kepemimpinannya. Untuk jangka pendek, ia akan menjaga outlook defisit dengan memaksimalkan penerimaan perpajakan tahun ini. Untuk jangka panjang, Robert ingin memperbarui sistem perpajakan menjadi lebih ramah wajib pajak.
Sehingga para wajib pajak tidak menjadikan kewajiban membayar pajak sebagai hal yang memberatkan. Kemudian.
Yang lebih jangka ke tahun depannya, tadi arahan Bu Menteri juga sangat jelas, yang akan kita bangun secara umum adalah membangun sistem perpajakan yang lebih kredibel, bisa dipercaya lah, tadi juga dipesankan Ibu Menteri.
Robert juga menambahkan Ditjen Pajak tahun ini akan kembali melakukan cross-check kebijakan.
Terutama dalam pertukaran informasi perpajakan dalam sistem yang lebih baik.
Fani Imaniar, Jakarta.
Akan saya ucapkan. Akan setia dan taat. Ya, sejumlah pekerjaan rumah.
Pun menanti Robert Pakpahan yang dilantik sebagai Direktur Jenderal Pajak baru per 30 November 2017.
Pekerjaan rumah bos pajak baru di antaranya program pertukaran informasi dan akses data perbankan,
Ada juga menerbitkan pajak ekonomi digital dengan target penerimaan pajak 2018 sebanyak 1.615,9 triliun.
Dan agenda reformasi pajak memperbaiki basis.
Data wajib pajak juga meningkatkan kepatuhan pajak.